Kita ke informasi pertama, sulitnya menembus lokasi banjir di pinggiran Sungai Martapura, Kabupaten Banjar.
Kalimantan Selatan membuat petugas SAR Angkatan Laut harus berenang mengantarkan bantuan ke masing-masing warga korban banjir.
Petugas SAR Angkatan Laut harus berenang saat mengantarkan paket bantuan ke rumah-rumah warga terdampak banjir di Desa Sungai Pinang, Desa Pembantanan, dan Desa Pejambuan, Kabupaten Banjar.
Hal ini terpaksa dilakukan karena perahu karet pembawa logistik yang mereka bawa tidak bisa mendekati warga karena terhalang dahan ranting pepohonan pinggiran sungai.
Kawasan ini adalah kawasan terdampak banjir yang cukup parah. Rumah mereka masih terendam dengan ketinggian bervariasi.
Meski begitu, mereka masih bertahan dengan tidur di atas perahu.
Operasi SAR ini dilakukan setiap hari di titik lokasi terisolir.
Dan selain memberikan logistik bantuan, petugas juga mengevakuasi warga yang sakit.
Titik-titik yang kita kerahkan di sini, termasuk kanal ini juga kita untuk buka posko.
Kemudian di Banjarbaru, itu di Banjarbaru kita juga buka posko.
Di sana juga ada marinir, juga di daerah Kauman Hulu juga kita buka posko.
Karena untuk mengkoordinir. Dan untuk penerimaan pengaduan masyarakat kepada kita, di mana pun kita buka posko, karena akan dioperasikan oleh Satuan Tugas Angkatan Laut.
Kita akan mengerahkan seluruh sana.
Walaupun demikian tetap dengan Korem.
Karena ini ada wilayah Korem Banjarmasin. Tetap koordinasi.